Kekalahan timnas Indonesia kontra Thailand di final Piala AFF Sabtu malam diwarnai beragam sambutan oleh warga Indonesia.
Ada yang kecewa, ada pula yang memaklumi. Kita simak reaksi masyarakat yang terekam dalam liputan berikut ini.
Tidak apa-apa, setidaknya Indonesia sudah berjuang.
Semoga tahun depan runner up lagi gitu. Juara dong.
Wah, nggak apa-apa, kita sudah biasa dengan kekalahan, jadi kalah kita tetap happy.
Kalau pendapat saya sih, saya cukup kecewa karena itu Indonesia padahal kemarin udah menang.
Tapi di leg di Thailand kalah juga ya. Kalau saya sih cukup kecewa.
Saya sedih sekali karena Indonesia saat ini kalah. Mungkin suatu saat Indonesia bisa lebih menang.
Perasaan pun sedih ngelihat.
Permainan sebegitu bagus dikalahkan dengan Thailand.
Menurut saya sih bagus sih kalau saya tanyain. Cuman ya kurang bagus aja sih.
Soalnya kemarin itu ya kalah, kalah juga.
Kalau saya prediksinya 1-1, 1-1 karena kan kalau 1-1 udah cukup.
Memang pemain Thailand nomor 9 tuh yang badan gede yang ngegolin tuh bukan pemain, tuh kuli bangunan kayaknya itu.
Prediksi saya kemarin.
Indonesia itu bisa kalah 4-0.
Ternyata cuma 2-0.
Makanya kita udah kebiasa kalah, nonton santai jadinya.
Prediksi saya itu 3-2 ya.
Tapi walaupun 3-2 itu Thailand sama Indonesia, Indonesia 2.
Tapi mudah-mudahan suatu saat Indonesia bisa lebih maju. Yeay.
Prediksi saya sih itu skor kemarin itu bisa 1-1.
Karena udah kejebolan babak kedua di menit awal.
Ya, bola bundar sih.
Ya, kalau aku bilang sih kemarin sih emang Thailand tuh bakalan menang ya.
Soalnya juga kayak ini juga sih ke teman.
Soalnya kan minim tuh 21 lah.
Setidaknya kita lebih kompak lagi ya buat Indonesia gitu.
Mau dari kepengurusannya ataupun dari semua klub-klubnya gitu.
Kalau katanya kalau juara itu kemarin pemainnya dapat bonus banyak kan, miliaran itu.
Makanya saya saran buat PSSI, pemain bola itu orang-orang yang nggak punya aja gitu.
Orang-orang miskin pinggir jalan itu jadiin pemain bola.
Karena pasti mereka semangat gitu.
Mau lari capek, waduh aku butuh uang gitu kan ya.
Saran untuk pemain timnas Indonesia itu agar lebih maju, lebih kuat, lebih pokoknya positif aja deh.
Yaudah, semuanya yang terbaik untuk timnas Indonesia.
Sudah mulai bagus.
Ya seperti aja langsung, intinya tidak.
Tidak berganti-ganti pelatih lah gitu.
Kalau saya bilang sih ya lebih bagus lagi ya Indonesia buat ke depannya.
Udah sih itu aja.
Kita pasti bisa dan kita pasti juara Piala Dunia tahun.